Selanjutnya, Saudara, tiga kendaraan terlibat kecelakaan beruntun di ruas tol Cipali Purwakarta, Jawa Barat.
Satu orang meninggal dunia dan dua luka berat.
Peristiwa kecelakaan beruntun yang melibatkan tiga kendaraan terjadi saat arus balik Lebaran di ruas Tol Cipali,
Kilometer 79B di sekitar wilayah Campaka, Purwakarta, Jawa Barat.
Kecelakaan terjadi sekitar pukul 5 waktu Indonesia bagian Barat itu menyebabkan satu orang tewas.
Korban tewas merupakan penumpang travel yang sedang menunggu sopir mengganti ban.
Sekira pukul 5 pagi ada kecelakaan beruntun di jalur tol Cipali, jalur Bandung yang
Korban satu meninggal dunia, dua luka ringan. Oke.
Kemungkinan dugaan sementara apakah pengemudi mengantuk atau seperti apa?
Saudara, korban meninggal akibat terseret mobil saat menunggu pengemudi mengganti ban mobil travel.
Minibus Avanza hitam menabrak bagian depan travel dan menyeret korban.
Yang tengah berada di depan mobil travel.
Korban terseret hingga belasan meter sebelum akhirnya mobil Avanza ini menabrak bagian belakang mobil di depannya.
Selain satu korban tewas, dua orang lainnya juga terluka.
Saat ini kasusnya dalam penanganan Polres Purwakarta.
Kondisinya? Alhamdulillah nggak apa-apa sih. Oh, jadi.
Kalau dia sudah tidur di mobil kan nggak mungkin.
Tapi kemungkinan yang jelas yang pasti kan dia di depannya.
Nggak mungkin di luar itu.